Selama liburan kemarin, kalian cerita ke mana aja dan pengalaman apa saja yang kalian dapat selama liburan.
Nah, bagi siapa ceritanya yang paling menarik, Ibu kasih nilai bagus buat kalian.
Tapi kita nggak ke mana-mana kan, Bu?
Kata siapa kita gak ke mana-mana?
Davi sama ibu kan jalan-jalan ke pasar.
Pak, ini permen coklat kan?
Terus kamu sama ibu ayah ajak jalan-jalan sambil makan bareng.
Ayah juga nemenin kamu main bola.
Itu aja yang kamu ceritakan. Ya, Bu?
Jadi Dav, liburan itu.
Bukan berarti kita harus jalan-jalan keluar kota, keluar negeri, ya kan?
Tapi pengalaman apa yang kita dapatkan saat liburan, sayang.
Dan satu hal yang paling penting.
Selama liburan kita kan selalu sama-sama.
Jadi aku ke Disneyland ada Mickey Mouse, Donald, dan itu seru banget.
Sebenarnya dulu tuh aku itu kurus.
Tapi karena aku makan banyak di Korea, aku jadi gendut deh.
Davi, yuk giliran kamu maju.
Liburan kemarin aku gak ke mana-mana sih.
Tapi aku buat ini sama ayah dan ibu.
Temanya kenalan dengan rupiah.
Jadi waktu itu kan aku pergi makan ke restoran sama ayah dan ibu aku.
Pas ayahku mau bayar, banyak itu ngeliatin uangnya sambil dibulak-balik.
Oh, si mbaknya tuh lagi ngecek keaslian uang rupiah kita.
Ternyata di uang rupiah yang kita punya ini.
Memiliki warna yang terang dan juga jelas.
Terus dalam rupiah ini juga ada benang pengamannya.
Yang akan terlihat berbeda kalau kita lihat dari sudut tertentu.
Beberapa hari setelahnya, ayah ajak aku bermain bola.
Nah, setelah itu ayah membeli kerupuk dari seorang bapak-bapak.
Bapak yang gak bisa melihat itu bisa tahu berapa nominal uang yang ayahku kasih.
Hebatnya lagi, di rupiah yang kita punya ini.
Berupa pasangan garis di sisi kanan dan juga di sisi kiri uang.
Yang akan terasa kasar kalau diraba.
Coba deh kalian raba, pasti akan terasa kasar.
Besoknya aku nemenin ibu aku ke pasar.
Pas ibu aku bayar, bapaknya itu ngeliatin uangnya di depan lampu.
Itu namanya lagi diterawang, nak.
Dengan diterawang, nanti akan kelihatan uangnya asli atau bukan.
Di situ aku baru sadar kalau rupiah kita asli deh hebatnya.
Jadi saat diterawang akan ada unsur pengaman.
Yang gambar itu adalah pahlawan dan logo Bank Indonesia.
Yang namanya itu adalah recto verso.
Selama liburan ini, aku kenalan dengan rupiah.
Dilihat, diraba, dan juga diterawang.